Remisi bagi koruptor jadi sorotan setelah 23 narapidana kasus korupsi bebas bersyarat, masa hukuman mereka menjadi lebih pendek karena dipotong remisi.
Aturan pengetatan remisi koruptor sebelumnya dicabut oleh MA lewat PP nomor 99 tahun 2012 dan Kemenkumham kemudian menerbitkan Permenkumham nomor 7 tahun 2012.
Masuk akalkah obral remisi bagi napi kasus korupsi ini?
Kita akan diskusikan bersama dengan dua narasumber, ada Mbak Rika Aprianti, Kepala Humas Ditjenpas Kemenkumham, dan juga Bang Boyamin Saiman, Koordinator dari Maki. Selamat
Sore menjelang malam, Barika, Bang Boyamin.
Pembebasan pemberian remisi ini ya, Mbak Rika dan juga Bang Boyamin menjadi sorotan.
Mungkin memang sudah sesuai dengan undang-undang yang berlaku, pemasyarakatan yang kemudian.
Secara spesifik diatur lagi oleh Permenkumham.
Tapi yang kemudian ingin diketahui oleh banyak pihak, terutama Mbak Rika ya, Mbak Rika dari Ditjenpas.
Bagaimana prosesnya, bagaimana transparansinya sehingga pemberian remisi ini diberikan?
Dan konsekuensinya masa hukuman para koruptor ini menjadi diperpendek dan juga bisa mendapatkan bebas bersyarat.
Oke, terima kasih Mas Reinhardt.
Seperti sudah kami sampaikan kemarin bahwa memang.
Pemberian remisi kepada 23 narapidana tipikor adalah menjadi bagian.
Kalau kita bilang September ini ada 1.380 lebih narapidana yang mendapatkan PB, pembebasan bersyarat.
Maaf, pembebasan bersyarat.
Hak bersyarat itu ada pembebasan bersyarat, cuti bersyarat, cuti menjelang bebas di situ.
Kasusnya pun bermacam-macam.
Mungkin ada kasus yang lain.
Pembunuhan, pencurian, penipuan, dan lain-lain.
Artinya dengan Undang-Undang Pemasyarakatan nomor yang terbaru, nomor 22 tahun 2000.
Kita menempatkan seluruh narapidana sebagai warga binaan di lapas maupun rutan.
Kedudukannya sama tanpa terkecuali.
Nah, ya, di 23 orang ini sama dengan
Cuman memang menjadi perhatian karena memang mereka bagian dari public figure.
Sekali lagi kami sampaikan bahwa filosofi dari pemasyarakatan adalah pembinaan, tidak menghukum kembali.
Dan pembebasan bersyarat ini adalah bagian dari pembinaan kepada narapidana.
Kita harapkan, karena memang bebas bersyarat ini kan berarti mereka bebas sebebas-bebasnya.
Salah satu syarat untuk mendapatkan pembebasan bersyarat itu adalah secara waktu sudah menjalani 2/3 dari masa pidananya.
Sepertiganya masih dijalankan di luar dengan bimbingan dari Balai Pemasyarakatan.
Ada ketentuan-ketentuan yang harus dilalui, ada aturan-aturan yang harus diikuti.
Ada aturan-aturan juga yang tidak boleh dilanggar.
Antara lain adalah jangan sampai melakukan hal-hal yang meresahkan masyarakat.
Apalagi sampai terjadi tindak pidana.
Apabila terjadi tindak pidana, maka hak bersyaratnya dicabut.
Khususnya ini PB-nya dicabut dan harus menjalankan sisa pidananya kembali dalam lapas.
Dan perlu kami sampaikan bahwa masa bimbingan ini ditambah 1 tahun dari bebas murninya.
Saya contohkan mungkin salah satu napi tipikor kemarin bebas nanti di 2025.
Tapi karena dia bebas bersyarat, masa bimbingannya ditambah lagi 1 tahun menjadi
Oke baik, Mbak Rika, tapi pada 23 koruptor ini pertimbangannya apa dari Ditjenpas memberikan pembebasan bersyarat?
Karena kan ini ada kewenangannya ada di Ditjenpas ya, dan banyak yang mempertanyakan kalau kemudian satu pertimbangan adalah berkelakuan baik.
Kelakuan baiknya seperti apa?
Kira-kira begitu, apa yang kemudian menjadi pertimbangan sehingga syarat itu diberikan?
Sehingga muncul kesan ini mentoleransi mereka yang terjerat kasus kasus korupsi.
Oke, kalau kami boleh menyampaikan, saya mungkin mengulang kembali.
Bahwa pemasyarakatan adalah pembinaan.
Kami tidak menghukum kembali.
Artinya pada saat mereka sudah diketok palu, kami ini kan pelaksana dari putusan pengadilan.
Pada saat dia diketok palu, putus.
Statusnya menjadi narapidana. Menjadi narapidana maka statusnya juga sama.
Berarti perlakuan kita kepada mereka semua yang narapidana itu adalah sama.
Kalau kami membedakan, mungkin nanti apa bedanya kalau kami melaksanakan pembinaan dengan baik kalau kami tidak mendapatkan reward.
Hak bersuara PB bagian dari reward tersebut.
Tentunya ada punishment dan reward.
Kami juga sudah memiliki sistem namanya sistem SPPN.
Ini bagian dari keterbukaan kami juga kepada masyarakat.
Ini bagian dari kami, upaya kami transparansi kepada masyarakat tentang pelaksanaan pembinaan di lapas.
Di lapas itu kan ada pembinaan kemandirian, kepribadian.
Dan salah satunya lagi penilaian.
Dia berkelakuan baik.
Berkelakuan baik artinya mereka tidak pernah melakukan tidak melakukan pelanggaran saat melakukan apa namanya itu pidana.
Masa pembinaan di dalam lapas maupun dalam rutan.
Bang Boyamin, apa yang terjadi soal remisi ini adalah buntut dari.
Kasus korupsi tidak menjadi extraordinary crime ya.
Tapi menurut Anda apakah memang tidak ada celah yang lain untuk bisa memperketat pemberian remisi ini?
Hanya karena kemudian undang-undang pemasyarakatan yang baru dan juga adanya peraturan yang diterbitkan soal ini?
Jadi memang begini, sama dengan saya menghormati putusan hakim meskipun dirasa salah.
Dalam kasus Pak Antasari Azhar misalnya, saya patuh hukum itu gitu.
Remisi dan bebas bersyarat ini berdasarkan undang-undang yang memang.
Jadi ya mau tidak mau ya sudah kita hormati itu kalau memang konteksnya itu gitu.
Jadi dan bisa aja malah Dirjen Pemasyarakatan atau Menteri Hukum HAM itu bisa digugat ke PT UN oleh warga binaan dan kalah.
Karena tidak memberikan bebas bersyarat karena memang itu haknya mereka.
Bisa sepanjang menyatakan diri berkelakuan baik dan bisa dibuktikan pakai psikolog pun begitu, kalau tidak diberikan bisa kalah.
Tapi keluar konteks dari itulah sebenarnya yang disampaikan gitu.
Nah, dari sisi inilah yang kita perdebatannya itu adalah bahwa kita sudah kembali ke zaman bahula, katakanlah begitu.
Bahwa korupsi bukan lagi extraordinary crime yang mestinya ini diperlakukan khusus gitu.
Nah, mestinya di Undang-Undang Pemberantasan Korupsi itu juga ditekankan bahwa berikan kewenangan kepada pemerintah dalam nanti eksekusi untuk
Membatasi pengurangan remisi.
Bebas bersyarat dan lain sebagainya. Jadi ada pengetatan.
Kemarin PP 99 dibatalkan oleh Mahkamah Agung.
Persoalannya tidak ada cantolan undang-undangnya.
Mestinya di Undang Undang Pemasyarakatan DPR kemarin juga buat pasal pengetatan remisi atau pengurangan lah, pengurangan hukuman bagi kasus korupsi misalnya.
Itu saya masih berharap begitu kemarin.
Tapi nyatanya DPR dan pemerintah kasus korupsi juga tidak ada pengetatan menjadi berlaku untuk semua, ya sudah gitu.
Tapi ke depan mestinya masih ada yang bisa dijalankan.

Apa pun kalau perspektif korban, ini kan harus efek jerah korupsi ini.
Maka ke depan tuntutan atau vonis itu harusnya lebih tinggi lagi 15 tahun ke atas kalau dinyatakan bersalah.
Kedua juga hakim bisa mencabut hak hak lain.
Hak politik adalah hak pengurangan.
Jadi di pasal 10 KUHP itu ada.
Nanti pemasarakatan ini juga akan bisa tenang menjalankan putusan hakim.
Jadi ada dua perspektif.
Kalau kita perspektif korban.
Itu bahwa korupsi ini harus efek jerah.
Menjadikan semakin baik negara ini.
Masih kita peduli itu.
Maka ada dua hal.
Undang pemberantasan korupsi kita rubah.
Dan kita berikan di situ selain ancaman hukuman yang sangat tinggi.
Minimal katakanlah 10 tahun atau 15 tahun.
Juga diberikan catatan tidak ada pengurangan hukuman misalnya begitu.
Atau pengetatan lah setidak-tidaknya screening gitu.
Yang bisa kita lakukan ke depan itu.
Jadi peningkatan diperberat lagi ya.
Kasus hukuman yang diberikan untuk para napi koruptor.
Jadi dengan keputusan memberian remisi ini memang menurut Anda ini mau tidak mau ya?
Dan itu memang dilaksanakan.
Tapi yang kemudian banyak dipertanyakan adalah soal transparansi yang dilakukan oleh Ditjenpas.
Ya kalau kita perbandingkan negara maju untuk pengurangan dan sebagainya itu kan dibentuk tim independen.
Bahkan orang luar masuk gitu.
Jadi kalau kita kan seperti tim penilai gitu.
Sementara selama ini tim penilai ini hanya internal dari Dirjen Pas.
Itu yang perlu ke depan bahwa saya akan.
Sebenarnya kalau perspektif itu berperspektif juga korban ini diperhatikan.
Maka untuk pemberian pengurangan itu.
Penilai itu juga berasal dari luar.
Saya sudah menggaungkan dulu.
Adalah dengan psikotes dari psikolog independen.
Kalau kasus korupsi itu syaratnya hanya berkelakuan baik begitu.
Ya karena rata-rata terpelajar pasti di dalam berkelakuan baik.
Tidak melakukan keroyokan dan lain sebagainya.
Tapi bahwa berkelakuan baik itu sudah dari substansi bahwa dia harus psikotes.
Bagaimana nanti orang ini apakah betul-betul sudah bertobat atau hanya kamuflase misalnya gitu.
Setidaknya saya minta kepada Mbak Rika ini nanti harus dilakukan.
Tim penilai itu dari independen juga masuk.
Jadi jangan hanya pegawai dalam aja.
Dan itu pasti menjadi tertutup terus.
Kita tidak bisa menilai sebenarnya pertimbangannya apa sih gitu.
Kalau perlu ya akan diumumkan keberatan masyarakat seperti apa.
Dan tim penilai juga berasal dari pihak luar, independen dibentuk.
Negara-negara maju sudah begitu kok.
Mbak Rika, mungkinkah atas nama transparansi apa yang tadi disampaikan oleh Bang Boyamin
Ini menjadi pertimbangan bagi Ditjenpas untuk katakanlah ada tim dari luar.
atau ada psikotest
Atau ada psikotes sehingga ketika memberikan remisi seperti ini.
Ini tidak menjadi heboh dan menjadi pemberitaan yang ujung-ujungnya kemudian menjadi kritik begitu bagi.
Bagi Kemenkumham sendiri?
Yang mungkin yang pengen kami dipahami oleh masyarakat.
Kami pun sama-sama mempunyai semangat yang sama untuk memberantas korupsi.
SPPN yang kami miliki, sistem penilaian pembinaan narapidana.
Ini kan ada indikator-indikator kan ini transparan.
Kalaupun ada yang tadi disampaikan oleh Pak Boyamin.
Ya, kita terbuka masukan untuk kemajuan pembinaan. Ini kan bagian dari pembinaan juga kan.
Tadi Pak Boy bilang, benar nggak sih sudah bertobat?
Atau benarkah nggak sih sudah benar-benar apa namanya mengakui apa? Ini nampaknya baterai saya yang
Kami terbuka untuk itu, tentunya nanti akan ada sistem nanti yang mengatur.
Kami sekali lagi terbuka untuk semua pendapat dan masukan untuk pembinaan yang lebih baik.
Karena memang kami bertugas untuk mempersiapkan mereka untuk kembali ke masyarakat.
Terkait dengan pemberantasan korupsi, kita sih berharap dukungan kami, support kami, kami menganggap dengan yang bersangkutan pelaku tindak pidana korupsi kembali ke masyarakat.
Dan tidak mengulangi lagi, bisa menjadi inspirasi kepada masyarakat lain untuk tidak melakukan hal yang sama.
Oke, baik. Bang Boyamin terakhir, efek jera.
Harus membuka peluang itu.
Nanti diatur dalam peraturan pemerintah.
diatur dalam peraturan pemerintah
bahwa tim penilaian itu independen gitu loh
Negara-negara maju sudah begitu kok.
Tadi kami sudah sampaikan Pak Boy, kita sangat.
Kita sangat terbuka dengan pendapat.
Tadi Pak Boy sampaikan, nanti kami akan sampaikan juga kepada pimpinan, kepada tim pembinaan ya.
Karena ini kan masukan-masukan yang harus kita pertimbangkan gitu.
Yang pasti kita sangat support untuk pembinaan yang lebih baik.
Ini kan bagian dari pembinaan.
Ada penilaian dari psikolog, dari tim luar.
Itu ada bagian dari pembinaan.
Bang Boyamin, terakhir.
Adalah efek jerah yang mungkin menjadi tidak begitu maksimal diberikan.
Menurut Anda dengan aturan ini bagaimana dampaknya terhadap pemberantasan korupsi?
Dan juga efek jerah yang tadi sudah kita bahas.
Bahwa ini seharusnya bisa menjadi satu hukuman yang maksimal bagi para pelaku korupsi.
Ini nanti pasti akan menurunkan indeks anti korupsi kita tahun ini maupun tahun depan.
Dengan berlakunya undang-undang ini.
Itu sudah pasti.
Karena masyarakat terus terang aja kecewa.
Bagaimana ini kemudian ternyata korupsi ternyata sekarang 2/3 4 tahun.
Itu pun saya menurut saya itu salah perhitungan.
Kalau mestinya itu 2/3 itu dari hukuman yang dijatuhkan.
Misalnya 6 tahun, berarti 2/3 itu 4 tahun.
Tapi sekarang prakteknya kan bukan begitu.
Dipotong remisi remisi dulu, baru dihitung 2/3.
Jadi misalnya ini 6 tahun.
Dipotong remisi 1 tahun.
Maka bebas bersyaratnya 2/3 adalah dari 5 tahun gitu loh.
Bukan dari 6 tahun.
Itu aja juga harus menjadi pertimbangan lagi yang.
Seakan akan ini menjadi suatu pesan kepada masyarakat bahwa korupsi sekarang hukumannya sudah ringan.
Nanti dapat bebas bersyarat dan segala macam.
Inilah yang masyarakat semakin tidak mendukung pemberantasan korupsi.
Menjadi apatis, ini sangat bahaya.
Harus diingat bahwa korupsi yang merajalela nanti akan membubarkan negeri ini.
Kita mau dikenang oleh sejarah bahwa negara ini bubar gara gara korupsi yang semakin merajalela.
Dan juga perlakuan yang justru istimewa terhadap yang diduga pelaku.
Narapidana gitu.
Terhadap korban sama sekali tidak dipedulikan perasaannya.
Bang Boyamin, dari sekian nama 23 ini, banyak yang kemudian juga menyoroti nama ex Jaksa Pinangki ya.
Karena menjadi sangat ringan begitu.
Menjadi sangat ringan begitu. Apa?
Apakah Anda menyoroti hal yang sama atau sebenarnya semua kasus ini sama saja?
Semua 23 ini sama saja?
Ya, terutama Pinangki ini kan antara pemberi dan penerima itu kan malah berat pemberi.
Chandra 4,5, malah justru Pinangki di bawahnya.
Ini aja sudah tidak adil rasanya.
Padahal di Undang-Undang Pemberantasan Korupsi, beri dan penerima itu kan dibuat lebih berat si penerima.
Karena harusnya menjaga kepercayaan, amanah sesuai sumpah jabatan segala macam.
Apalagi penegak hukum.
Tapi kemudian malah lebih ringan.
Ini aja sudah jadi problem sendiri ini nanti.
Kalau yang lain-lain ya memang apa pun secara umum ini pemberian ini bebas bersyarat dan pengurangan lain sebagainya.
Ini menjadikan masyarakat semakin apatis, itu yang sangat kita sayangkan.
Untuk mengembalikan kepercayaan masyarakat ini semakin susah.
Karena seperti di Haru Biru.
Itulah yang harusnya menjadi perhatian pemerintah dan DPR.
Periode ini saya minta segera direvisi undang-undang pemberantasan korupsi.
Di mana di dalamnya diatur tentang pengetatan bahkan pembatasan atau kalau perlu penghapusan pengurangan hukuman.
Baik asimilasi, remisi maupun bebas bersyarat.
Itu aja kalau memang menginginkan negara ini masih berjaya di kemudian hari. Baik. Semoga ada ya.
Semoga ada langkah politik itu ya, Bang Boyamin.
Ada upaya untuk merevisi atau paling tidak.
Pada putusan bagi kasus korupsi ini bisa diperberat.
Terima kasih banyak Bang Boyamin Saiman.
Terima kasih banyak Mbak Rika Aprianti.
Terima kasih, Mas. Terima kasih, Pak Boy.